Sejumlah pimpinan partai politik turut hadir dalam acara puncak ulang tahun ke-58 Partai Golkar.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono mengaku
Dirinya membuka peluang untuk berkoalisi dengan Partai Golkar pada pemilu 2024.
Perayaan puncak hari ulang tahun Partai Golkar ke-58 tahun di Jakarta turut dihadiri sejumlah tokoh pimpinan partai politik.
Turut hadir dalam ulang tahun Partai Golkar ke-58 tahun, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh,
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono, Sekjen PKS Habib Abu Bakar Al-Habsyi,
Sekjen PDIP Hasto Kristianto, dan Ketua Umum Perindo Haritanu.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono mengatakan,
Dirinya memenuhi undangan sebagai bentuk menghormati.
Hormati Partai Golkar.
Ahy menyatakan Partai Demokrat terus membuka komunikasi dengan semua partai.
Untuk menghadapi pemilu 2024, termasuk dengan Partai Golkar.
AHY pun tak menolak jika nantinya Partai Demokrat bergabung dengan Koalisi Indonesia Bersatu bersama Golkar, PAN, dan P3.
Hari ini kalau kita baca peta politik di tanah air,
Di akhir tahun 2022 dan menjelang 2023.
Semakin terbentuk komunikasi di antara.
Tetapi saya masih meyakini semua sangat cair.
Yang jelas Demokrat juga ingin berkomunikasi dengan siapa pun.
Sementara Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil yang turut hadir di puncak hari ulang tahun Partai Golkar ke-58 tahun mengaku. Kerja baik pasti dapat elektoral juga baik.
Dirinya memang sedang mempertimbangkan untuk bergabung ke salah satu partai politik.
Dan Partai Golkar menjadi salah satunya yang masuk dalam radar Ridwan Kamil.
Emil bahkan mengaku dirinya sudah banyak menjalin komunikasi dengan Ketua Umum Partai Golkar,
Seperti saya sampaikan, insya Allah kan saya sedang menimang-nimang ya untuk gabung partai.
Mudah-mudahan masih di tahun ini nanti pastinya pasti disampaikan.
Salah satu pertimbangan ke Golkar juga ada.
Sementara Wakil Ketua Umum DPP Partai Golkar Nurul Arifin menyatakan,
Partai Golkar juga masih cair membuka koalisi dengan partai mana pun yang memiliki kesamaan visi.
Sebenarnya kami kan masih cair ya, kami masih sangat cair.
Kami juga masih terbuka begitu.
Tapi tentu saja dalam suasana ulang tahun tidak mungkinlah kita mengumumkan partai yang akan bergabung itu pada situasi seperti ini.
Apalagi di sini ada Bapak Presiden yang hadir.
Saya kira kurang etis seandainya pun ada partai yang akan bergabung begitu.
Jadi tentu saja tidak malam ini.
Wakil Ketua Umum DPP Partai Golkar Nurul Arifin menambahkan,
Seluruh DPD Partai Golkar solid di bawah kepemimpinan Airlangga Hartarto.